Neng Rika, kenapa nggak telepon Aa Tisna dulu?
Biasanya juga kan begitu.
Udah, Kakak. Tapi tadi waktu Rika telepon, handphonenya Kakak Tisna mati.
Nggak aku apa-apain kok.
Tis, taruh sini ya.
Jak, kok cepet banget baliknya?
Gue malu sama temen-temennya si Tati.
Tadi pas tengah jalan, tadi gue suruh turun aja biar nenek angkot.
Coba tadi aku yang nganterin, kamu kan nggak perlu malu.
Eh, John, lo mancing gua marah.
Marahnya pending, langganan aku datang.
Kenapa wajah kau itu jadi kusut, Pur?
Tak perlu kau ceritakan.
Aku sudah tahu.
Ini pasti gara-gara cinta yang tak sampai.
Ini gara-gara yang belum sampai.
Tapi sudah diembat sama orang lain.
Kasian sekali kau.
Macam mana ceritanya, Pur?
Kalau terlampau sedih, tak usahlah kau ceritakan.
Nanti aku ikut bersedih sama kau.
Lagi pada ngapain, cuy?
Oke, kalau kalian nggak mau jawab, berarti kini tiba saatnya aku untuk menghitung penghasilan.
Pertama. Jak, Tis, gue balik dulu ya. Saya juga mau pulang ah. Gue juga dah. Mau beli kolak buat buka puasa.
Pur. Udah, jangan terlalu dipikirin. Kata bapak saya, rejeki, jodoh, maut itu di tangan Tuhan.
Itu kan semangkanya emak.
Elah, cuman semangka.
Ntar abang beliin lagi yang banyak.
Lo gimana acara bukbernya?
Ketemu si Adam nggak?
Kan Tati udah bilang, Tati itu bukber sama teman sekelas.
Kalau Adam itu kan teman satu sekolah.
Tapi nggak satu kelas.
Emang kenapa nggak boleh?
Bukan gitu, itu kan kue yang mau Tati jual.
Ya udah, makan aja, berarti kita udah beli.
Kok motor jadi butut begini?
Panjang ceritanya, Mas Cuy.
Siapa yang mau diantar?
Kok motor bagus dalam sehari bisa jadi butut begini?
bahkan bingung sama si bakal c toda
kenapa orang itu kenceng
Bang Udin mau ke mana?
Aku mau ke parkiran.
Permisi dulu ya, Ani.
Mau ke mana lu?
Mau ke parkiran, Mak.
Bantuin Ani dulu bawa barangnya ke toko.
Masa lu tega?
Lihat dia ngangkat sendirian.
Lu kan laki, dia perempuan.
Aku juga lagi nunggu tukang ojek.
Aku saja yang bantu.
Kok mati sih?
Mbak Kakak mau ke depan.
Ya udah aku antar ayo Mbak Kakak.
Tapi Rika lagi tunggu kakak.
Walah, Tisna mah kebluk.
Bangunnya siang, masih tidur.
Gak usah pegangan gak apa-apa.
Kenapa nggak telepon Aa Tisna dulu?
Biasanya juga kan begitu.
rika berangkat dulu ya kakak
gak aku apa apain kok